Ritual musim haji tahun 2020 sudah mulai berlangsung sejak Rabu dan puncaknya hari ini.
Tapi haji tahun ini dibayangi pandemi yang masih belum usai.
Apa yang berbeda dengan ritual haji tahun ini?
Kita lihat berhaji saat pandemi.
Sebelum kita melihat apa saja perbedaan atau pendekatan protokolnya,
Kita lihat dulu sebenarnya apa yang menyebabkan Arab Saudi memutuskan untuk tidak menerima calon haji dari luar negeri.
Karena kasus masih terus bertambah. Sejauh ini tercatat 272.590 orang terinfeksi COVID-19 di sana.
yang meninggal dua delapan ratus enam belas orang kemudian yang sembuh sejauh ini ada dua dua ratus dua puluh delapan lima ratus enam puluh sembilan
Dan perbedaan terbesar, karena jumlah ini pun akhirnya perbedaan terbesar yang dilakukan adalah berkaitan dengan protokol.
Tentu saja berkaitan dengan jumlahnya.
Jumlah ada yang menyebutkan 1.000 hingga maksimal 10.000 saja.
Ini jauh sekali menurun.
Dari jumlah seperti pelaksanaan haji seperti biasanya yang mencapai 2 juta lebih.
Sekarang hanya 10.000 orang.
Termasuk juga ada orang Indonesia.
Mereka mendaftar lalu dipilih oleh pemerintah Arab Saudi.
Termasuk di antaranya adalah petugas keamanan dan para tenaga kesehatan.
Dan syarat mutlak yang boleh mengikuti ibadah haji tahun ini.
Adalah berusia antara 20 hingga 50 tahun.
Dan mereka yang berhaji harus dalam kondisi sehat.
Tes COVID-19 dilakukan sebelum pelaksanaan ibadah haji.
Dan semuanya sebelum melakukan ibadah haji wajib melakukan karantina mandiri dulu di rumah.
Mereka melakukan karantina mandiri di rumah.
Lalu dilanjutkan dengan karantina selama 4 hari sebelum ritual pertama.
Sebelum hari Rabu, karantina 4 hari di hotel khusus yang sudah disiapkan.
Dan tidak selesai di situ.
Karantina juga wajib dilakukan setelah selesai melakukan ibadah haji.
Dan berikutnya, masker menjadi hal wajib yang tidak boleh dilepaskan selama melakukan ritual ibadah haji tahun ini.
Dan yang juga yang mencolok kita lihat adalah peraturan tentang jaga jarak yang sangat terlihat.
Tidak ada situasi keramaian yang biasanya kita lihat ketika tawaf.
Karena jaraknya sudah diatur 1,5 meter.
Titik tawaf diatur dengan garis-garis, sangat, sangat, sangat berbeda suasananya.
Ya, seperti itu kira-kira.
Yang juga berbeda adalah aturan soal tidak boleh menyentuh.
Ada larangan untuk menyentuh atau mencium Ka'bah.
Dan juga larangan untuk menyentuh atau mencium Hajar Aswad.
Yang biasanya tentu saja menjadi sebuah keinginan yang membuat para jemaah berlomba-lomba untuk mendekat.
Dan mencium atau menyentuh.
Tahun ini tidak semuanya berjalan sesuai marka pada saat tawaf.
Seperti yang tadi Anda saksikan.
Jemaah juga dilarang menyentuh atau mencium Hajar Aswad.
Karena sekali lagi memang banyak yang kecewa dengan keputusan pemerintah Saudi.
Yang menutup pelaksanaan haji tahun ini dari peserta dari luar negeri.
Tapi pilihan pahit ini harus diambil oleh mereka.
Demi keamanan dan keselamatan semua jemaah.